Ya, itulah keseruan kemarin juga penetapan di Balai Sudirman ya, penetapan pasangan calon gubernur DKI Jakarta.
Ada tiga pasang, Tiga pasang calon dan hari ini adalah yang seru juga adalah Pengundiannya. Tiga pasang. Pengundian, ya?
Di mana akan dilaksanakan di G Expo ya, di Kemayoran.
Dan itu juga pasti nanti dari tiga pasang itu boleh membawa pendukung nih.
Masing-masing membawa 500 pendukung yang masuk ke dalam.
Yang masuk ke dalam JakExpo tadi ya.
Bayangin bisa yang di luar kok di JIExpo Kemayoran bisa banyak sekali tuh pasti ya.
Iya betul, dan juga nanti biasanya seru kalau sudah ada nomor undiannya, nomor setelah diundi begitu akan ada.
Walaupun kemarin udah ada salam-salamnya atau kampanye-kampanye yang berkaitan dengan nomor-nomornya itu. Kampanye-kampanye ya, salam-salamnya.
Dan tiga pasang calon di Pilgub DKI telah resmi ditetapkan oleh KPUD DKI hari ini.
Tiga pasang calon itu akan melakukan pengundian untuk menentukan nomor urut.
Sudah ada Akbar Junisa Surya, koresponden.
CNN Indonesia dari kantor KPU DKI Jakarta.
Apa persiapan KPU untuk pengundian nomor urut yang akan berlangsung di JIExpo Kemayoran?
Ya, Anissa Andra, setelah KPUD kemarin menetapkan tiga pasangan calon gubernur DKI yang akan bertarung dalam Pilkada DKI Jakarta 2017 mendatang.
Hari ini KPUD DKI akan melakukan pengundian nomor urut bagi ketiga pasangan calon tersebut.
Dan pagi ini
DKI tengah melakukan rapat konsolidasi dengan seluruh staf bagaimana persiapan nanti sore yang akan dilakukan untuk melakukan pengundian nomor urut.
Dan sebelumnya juga Ketua KPUD DKI Jakarta Sumarno sudah menjelaskan bahwa pengundian nomor urut bagi ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nanti sore akan dilakukan dalam dua tahap.
Di mana tahap pertama yaitu KPUD DKI akan mengundi nomor antrian untuk ketiga pasangan calon ini.
Siapa yang berhak?
Mengambil nomor urut terlebih dahulu.
Di mana pengundian nomor antrian ini akan dilakukan oleh wakil gubernur atau masing-masing calon wakil gubernur maksud saya.
Di mana ketiga calon wakil gubernur ini akan mengambil nomor antrian untuk mengambil nomor urut itu.
Kemudian setelah mendapatkan nomor antrian nantinya akan dilakukan pengundian nomor urut yang akan dilakukan oleh masing-masing calon gubernur.
Artinya sebelumnya calon wakil gubernur yang akan maju untuk mengambil nomor antrian, kemudian untuk pengambilan nomor urut sendiri akan dilakukan oleh calon gubernurnya sendiri.
Setelah itu KPUD DKI juga akan memberikan kesempatan kepada calon gubernur yang sudah mendapatkan nomor urut ini untuk memberikan komentarnya atau pandangannya terkait nomor urut yang sudah didapatkan.
Tersebut. Karena nomor urut ini tidak hanya sebagai nomor urut saja di dalam kertas suara, namun juga akan menjadi identitas masing-masing pasangan calon ketika masa kampanye sudah bergulir.
Artinya nomor urut ini akan melekat pada setiap alat peraga kampanye yang disiapkan oleh KPUD, baik itu leaflet maupun juga brosur dan juga stiker dan semacamnya.
Artinya dalam setiap alat peraga kampanye yang disiapkan oleh KPU DKI, nomor urut ini akan melekat sebagai identitas bagi masing-masing pasangan calon.
Tak hanya itu juga, nomor urut ini juga sebenarnya menjadi salah satu sorotan menarik karena masing-masing calon pasangan gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta tentu menginginkan nomor-nomor tertentu yang menurut mereka akan.
Memberikan entah itu hoki ataupun keberuntungan sendiri karena bagi mereka ada pandangan-pandangan tertentu yang terkait dengan nomor urut bagi pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Namun kalau kita lihat memang nomor ini hanya sekedar identitas saja karena pemilih DKI Jakarta tentu pemilih yang lebih rasional dan lebih berpendidikan, tidak melihat dari nomor urut namun lebih melihat kepada visi misi dan juga program-program yang ditawarkan oleh masing-masing pasangan calon untuk membangun Jakarta dalam 5 tahun ke depan.
Anissa dan juga.